Wah, mabrur semua ya para calon jamaah haji yang sekarang sudah akan terbang ke Arab Saudi.
Iya, betul sekali, apalagi bagi mereka yang sudah memasuki usia senja ya.
Karena di sana juga cuacanya sangat panas di atas 50 derajat begitu rata-rata cuaca di sana.
Tapi biasanya kalau untuk jemaah haji seperti ini atau untuk ibadah seperti ini, usia itu tidak jadi halangan.
Pokoknya yang penting pergi untuk beribadah begitu pemirsa.
Ya, untuk umat Islam, karena menunaikan ibadah haji ini merupakan sebuah kewajiban ya bagi yang mampu.
Jadi usia tidak lagi menjadi halangan, pemirsa.
Bagi umat Islam untuk menunaikan ibadah haji.
Kakek berusia 92 tahun misalnya yang bernama Kiai Syafei tercatat sebagai calon haji tertua di Kabupaten Lebak, Banten.
Sementara di Pasuruan, Jawa Timur ada juga seorang nenek berusia 94 tahun yang masih diberi rezeki dan juga kesehatan untuk menunaikan ibadah haji tahun ini.
Setelah menunggu 5.
Tahun, kakek yang bernama Kiai Syafei, warga Kampung Oteng, Kecamatan Warung Gunung, Kabupaten Lebak, Banten ini.
Akhirnya dapat kesempatan menunaikan rukun Islam yang kelima.
Kakek yang sehari-hari bertani dan mengajar ini dapat menuju tanah suci pada tahun ini.
Rencananya, kakek berusia 92 tahun ini akan bergabung di kloter 55 bersama sang istri menuju Tanah Suci.
Sampai mah kudu nama.
Ini dari pertambahan, ada pertambahan.
Oh, jadi Bapak dipajukan.
Sementara di Pasuruan, Jawa Timur, seorang nenek berusia 94 tahun akhirnya bisa mewujudkan impiannya untuk berangkat ke Tanah Suci pada musim haji tahun ini.
Biaya naik haji ia angsur dari hasil kerja.
Sebagai pedagang sayur.
Dan ikan di rumahnya.
Sudah apa itu, pok semua lunas.
Terus kena yayasan 2 juta.
Terus apa itu beli paspor.
Sudah semua lengkap.
Meski sudah tak muda lagi, kondisi tubuh mereka tetap sehat dan semangat untuk menjalankan ibadah haji.